PT Jawa Pos Sportainment atau PT JPS.
Resmi mengumumkan kepemilikan dan pengelolaan.
Atas Persebaya Surabaya.
Dimiliki 20 klub anggota yang tergabung.
Dalam Koperasi Surya Abadi Persebaya, SAP.
Kursi Direktur Utama PT Persebaya Indonesia.
Yang lazim disebut presiden klub di dunia sepak bola.
Kini ditempati oleh Azrul Ananda.
Dengan manajemen baru ini,
Persebaya Surabaya langsung melakukan pembenahan tim.
Dengan sejumlah program-program jangka panjang.
Manajemen juga akan segera menyelesaikan masalah keuangan.
Kita sudah melakukan RUPS dan mulai saat ini.
yang beranggota perusahaan
Klub-klub, 20 klub anggota Persebaya.
Mengingat roda kompetisi yang akan segera bergulir.
Manajemen akan segera meliris tim.
Manajemen juga akan memakai Gelora Bung Tomo Surabaya.
Sebagai home base tim yang berjuluk Bajul Ijo tersebut.
Raka Zaipul, CNN Indonesia.